Tapi kerja tim dan intelektual memenangkan kejuaraan.
Tugas Bank Indonesia dalam menjaga stabilitas perekonomian negeri ini.
Jalan yang dihadapi tidak selalu jalan yang mulus.
Tapi harus kadang-kadang terjal dan mendaki.
Bahkan bisa saja berhadapan dengan krisis ekonomi.
Tugas ini tentu tugas berat yang membutuhkan.
Adanya sumber daya manusia yang intelektual, profesional, kompeten.
Dan tentunya memiliki nilai-nilai moral.
Bagaimana sih proses rekrutmen Bank Indonesia itu? Bagaimana cara menjadi pegawai Bank Indonesia? Susah atau enggak sih? Prosedurnya seperti apa? Lalu gimana?
Jenjang karir di Bank Indonesia? Nah, sudah hadir bersama kita sekarang di sini.
Narasumber yang pas untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan dari Sobat Rupiah tadi.
Ini adalah kita kehadiran Ibu Fitri Andayani.
Halo.
Di tengah kesibukannya masih menyempatkan diri.
Untuk ngobrol-ngobrol bareng Sobat Rupiah di sini.
Ini netizen, Sobat Rupiah banyak ingin bertanya.
Jalur-jalur apa sih sebenarnya yang bisa kita tempuh?
Nah, mungkin bisa diceritakan oleh Mbak Fitri.
Kita memang di Bank Indonesia saat ini.
Untuk jalur penerimaan pegawai memiliki 3 jalur.
Jalur PCPM itu kita buka memang kita tujukan untuk mendapat.
Pegawai-pegawai yang akan menjadi kader pimpinan Bank Indonesia.
Dan tentu saja PCPM ini merupakan.
Jalur yang paling banyak diminati.
Jadi pelamarnya itu luar biasa.
Karena memang itu kita terbuka untuk semua sesuai dengan.
Bidang-bidang yang dibutuhkan Bank Indonesia.
Lalu kedua ada jalur kita sebut special hire.
Jalur special hire ini adalah jalur penerimaan untuk memenuhi kebutuhan pegawai.
Yang memiliki pengalaman dan kompetensi, namun tidak bisa kita peroleh dari
Dalam atau dari internal Bank Indonesia. Ya. Nah, jadi untuk yang jalur-jalur seperti itu, kita akan merekrut.
Pegawai-pegawai yang memiliki misalkan kompetensi atau skill khusus, misalkan di bidang big data,
Atau mungkin dia mungkin jago untuk fintech, atau apa untuk dia mungkin analisis sistem pembayaran.
Dan lain-lain. Selain itu juga kita di dalam jalur ini juga kita pernah juga mencari bukan hanya
Berdasarkan skill atau kompetensi, tapi berdasarkan experience hire. Oh, jadi Jadi ada juga ya, ada juga yang
Kita butuhkan di Bank Indonesia berdasarkan pengalaman kerjanya, dan tentu saja ini kita.
Benar-benar melihat dari kompetensi dan experience yang tadi sesuai dengan yang
Kita butuhkan. Untuk jalur ketiga kita sebut ini adalah general hire. General hire ini adalah
Penerimaan untuk memenuhi kebutuhan pegawai yang akan melaksanakan tugas di segmen jabatan pelaksana.
Atau kita kenal dengan non officer. Kalau di BI ini apa sih? PCPM itu sebenarnya singkatan apa sih? PCPM terus ada
Berapa jenis cara merekrut PCPM ini? Kalau PCPM itu sebenarnya singkatannya adalah
menjadi pertanyaan juga nih kalau pcpm itu sebenarnya singkatannya adalah mungkin nanti menjadi pertanyaan juga nih mungkin nanti menjadi pertanyaan juga nih
Kenapa dinamakan seperti itu ya? Ini singkatannya adalah Pendidikan Calon Pegawai.
Artinya bahwa pegawai muda saat itu adalah kita sebut untuk yang tadi kader-kader pimpinan.
Jadi kita masih menggunakan istilah yang sama karena menurut kita itu memang menjadi cikal bakal.
Kita memperoleh kader-kader pimpinan yang sangat luar biasa saat ini. Dan beberapa pimpinan di
Bank Indonesia seperti Gubernur BI, Deputi Gubernur.
Dari jalur PCPM ini ya kalau.
Jadi memang PCPM itu.
Bukan hanya sebagai pegawai organik.
Lebih dari itu yaitu Dewan Gubernur.
Dari pengumuman aja atau ada cara lain untuk
Ya, jadi memang untuk PCPM.
Istilah kita tuh targeted recruitment.
Setiap tahun itu buka dulu yang targeted.
Rekrutmen ya yang kita sebut campus hiring.
Dikti ya. Jadi emang berdasarkan
Pencarian kandidat yang memiliki.
Di mana di sini kita
Kerjasama dengan lembaga tertentu.
LPDP. Karena di sini kita
Merekrutnya adalah lulusan yang
Nah, selain targeted recruitment, sekarang
Lebih, lebih dari 100. Jadi tiap tahun tuh memang.
Trennya meningkat ya. Jadi alhamdulillah.
Daya tarik lah ya yang luar biasa.
Untuk bisa bergabung dengan kita ya.
Ini kita merupakan jalur.
Campus hiring. Lebih luasnya bagaimana?
Oke. Juga ini lebih banyak.
Tadi kelebihannya campus hiring adalah.
Perguruan tinggi dan kita
Dibandingkan dengan open recruitment. Oke.
Dengan campus hiring, misalkan nilai.
IPK-nya persyaratannya lebih tinggi.
Tapi non akademik juga kita persyaratkan.
Sumber daya manusia seperti apa sih?
Yang dibutuhkan oleh Bank Indonesia.
Ini untuk mewujudkan visi misi.
Tugas BI tadi saya sampaikan ini nggak mudah.
Tentu saja pertama-tama kita ingin
Orang-orang yang berintegritas.
Di sini kita melihat.
Kita peroleh informasinya juga.
Profesional. Tentu saja kan kita ingin.
Profesional dalam melaksanakan tugasnya.
Tugas-tugas yang sudah menjadi
Sobat-sobat rupiah yang mempunyai semangat.
Mencapai sesuatu yang lebih baik setiap saat.
Satu sifat lagi dari sobat-sobat rupiah.
Nanti adalah yang mudah beradaptasi.
Jadi nanti teman-teman yang agile.
Kalau ada masalah seperti dalam menghadapi pandemi ini kan.
Dengan perubahan dinamika zaman ya.
Sekarang bagaimana tahapan tesnya.
Ini yang biasanya paling banyak ditanyakan.
Oke, jadi pertama-tama nanti akan ada seleksi administrasi.
Seleksi administrasi itu kita lakukan.
Karena memang untuk masuk ke dalam proses berikutnya.
Lalu ada persyaratan-persyaratan lainnya.
Untuk yang lolos dari seleksi administrasi.
Jadi apabila sudah melalui tes yang tadi.
Yang lolos dari tes tersebut.
Akan mengikuti tes tahap 3.
Pengetahuan umum, baik itu mengenai.
Maupun tes bahasa Inggris di sini.
Kita ingin mengetahui bagaimana.
Memang memahami atau mempelajari dulu.
Dan itu tentu saja bisa kita lihat.
Yang akan menjadi bahan atau materi.
Dari pertanyaan yang akan nanti kita ajukan.
Di sini kita akan melakukan seleksi.
Terkait dengan pengetahuan dari teman-teman pelamar.
Jadi misalkan kemampuan tentang ekonomi.
Kita ada di tahap 4-nya itu tes psikologi.
Bukan, itu tadi yang pertama potensi dasar.
Tes potensi dasar itu ya kita melihat tadi.
Secara ini potensinya seperti apa.
Kalau tes psikologi itu kita lebih dalami.
Dengan salah satunya melakukan.
Jadi tetap kalau kita sebutkan di sini tes psikologi.
Karena memang perilaku yang kita lihat.
Jadi kalau tertulisnya tadi mungkin ada sedikit yang
Juga sudah tergali dari yang tes tertulis.
Tapi perlu juga kita konfirmasi nih.
Namanya kita sebut leadership group discussion.
Itu juga nanti para psikolog yang menilai.
Leaderless itu kan berarti tidak ada pemimpinnya ya.
Jadi diskusi seperti dikasih case gitu ya.
Nanti kita adakan namanya tes kesehatan.
Ini kesehatan yang kita tes adalah
Juga kita tes secara kesehatan psikiatrinya.
Itu biasanya dengan para pejabat dan pimpinan Bank Indonesia.
Wawancara ya kurang lebih 30 sampai dengan 1 jam lah.
Bisa ada satu lagi nih tahap yang paling final.
Yaitu langsung bertemu dengan Dewan Gubernur Bank Indonesia. Oh, oke.
Jadi teman-teman nanti yang sudah melalui tahap wawancara.
Langsung bertemu dengan seluruh Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Ini tentunya Sobat Rupiah juga pengen tahu nih.
Kalau kerja di BI jadi pegawai PCPM.
Tentu pertama dari sisi remunerasi ya.
Itu benefit yang kita berikan ya.
Dari baik itu gaji.
Baik itu namanya insentif atau bonus ya kalau di luar ya.
Lalu juga ada uang-uang lainnya.
Yang merupakan uang-uang yang menurut kita adalah.
Sebagai bentuk apresiasi terhadap kerja baik dari seluruh pegawai.
Itu tentu pertama remunerasi.
Lalu ada juga terkait dengan fasilitas kesehatan.
Nah, alhamdulillah memang untuk fasilitas kesehatan.
Bank Indonesia itu diakui juga.
Memberikan fasilitas kesehatan yang masih terbaik katanya.
Jadi itu fasilitas kesehatan yang kita berikan.
Baik pada pegawai maupun keluarga pegawai.
Kita juga memberikan namanya manfaat pensiun.
Jadi kita berikan baik saat bekerja maupun sudah.
Purna tugas, sudah selesai bekerja pun tetap kita pikirkan nih.
Saat bekerja, sejahtera di masa tua.
Kalau untuk pengembangan diri gimana?
Teman-teman yang nanti sudah bergabung itu akan selalu terus-menerus.
Kompetensi di bidang kebanksentralan, lalu untuk bidang-bidang ilmu lainnya.
Dengan diberikan tadi pendidikan, ada namanya kita namanya training.
Ada namanya workshop yang itu regular.
Setiap saat, setiap tahun, betul, itu terus-menerus.
Jadi program pengembangan diri, upskill dari teman-teman nanti yang sudah bergabung.
Itu akan dilakukan tidak pernah berhenti.
Nah, ada lagi yang menarik nih, yang biasa.
Yaitu petugas belajar kita istilahnya kalau kita.
Yaitu kesempatan untuk meneruskan pendidikan formal.
Baik S2 maupun S3 dalam negeri dan luar negeri.
Seperti gimana jenjang karir di BI ini?
Kan nggak mungkin misalkan saya kerja 3 bulan terus pengen naik pangkat.
Atau 2 tahun pengen jadi gubernur kan, nggak.
Ada jenjang yang harus diikuti dan seperti apa.
Secara prinsip dan besaran tahapan kita untuk mencapai jenjang karir sampai final.
Itu ada 4 tahap pengembangan karir.
Tahap pengembangan karir yaitu pertama adalah pada saat nanti sudah bergabung.
Dengan Bank Indonesia lolos di program PCPM.
CPM itu nanti ada ini, ada on the job-nya itu 1 tahun ya.
Ya, kalau diterima lulus.
Tidak, masih jadi calon pegawai, capek namanya.
Betul. Jadi masih nanti masih ada 1 tahun nih. Satu.
Tahun belajar, kita bekali ada on the job training, ada pembekalan classical.
Itu mudah-mudahan semua ilmu-ilmu tentang Bank Indonesia.
Atau tentang tugas-tugas yang akan dilaksanakan itu sudah diserap tuh selama setahun.
Nah, setelah diangkat nanti yang teman-teman, oh jangan lupa ini dia teman-teman itu.
Nanti penempatannya juga kita bisa sebar seluruh Indonesia.
BI ini punya 46 kantor perwakilan di seluruh Indonesia dan juga 5 di luar negeri.
Nah, artinya kalau masuk di BI harus siap ditempatkan di mana saja.
Itu 3 tahun pertama itu kita sebut.
Sebenarnya kita masih explore branding tuh.
Iya, lihat dia, jadi masih kita putar, masih kita lihat dia sebenarnya branding atau kekuatannya tuh apa sih.
Dan nanti pada saat sudah memenuhi persyaratan.
Jadi kita memang ada persyaratan, namanya persyaratan untuk bisa menduduki posisi yang lebih atas ya.
Pertama kali dia diangkat adalah posisinya asisten manajer.
Lalu nanti ada persyaratan termasuk juga persyaratan masa dinas.
Masa dinas tertentu, teman-teman yang sudah memenuhi persyaratan.
Baik masa dinas, baik dari performance dan lain-lain.
Itu bisa diberi kesempatan untuk menduduki karir yang lebih tinggi.
Dan jangan lupa sekarang kita ada yang namanya juga program akselerasinya.
Performance-nya luar biasa, memberikan kontribusi yang sangat-sangat baik.
Secara total kita memang ada 9 ya.
9 kepangkatan di mana nanti memang untuk masing-masing kepangkatan itu.
Ada tahapan namanya program peningkatan karir melalui program SESPI.
Sekarang kita akan masuk ke mitos atau fakta.
Pertama, hanya calon pegawai dari universitas yang terakreditasi A yang boleh mengikuti pendaftaran PCPM ini.
Yang benar kita terbuka untuk semua universitas akreditasinya, tetapi tadi persyaratan bidang studi, IPK.
Itu yang menjadi persyaratan untuk bisa bergabung.
Apa benar kalau mau jadi pegawai Bank Indonesia harus memiliki keluarga di Bank Indonesia?
Nah, kalau kita memberi kesempatan sama kepada semua calon pelamar, bahkan kan kita bekerja sama dengan pihak independen.
Perlu diingatkan juga tidak ada biaya apa-apa kan ya?
Oh iya, itu pasti tidak ada biaya.
Jadi kalau ada yang sampai minta biaya tuh Mas Ijun, wah itu pasti apa namanya kebohongan. Hoax.
Yang ketiga, apakah lulusan luar negeri mendapat prioritas untuk diterima PCPM?
Ya, karena kita tadi seperti yang prinsip kita pertama, memberikan kesempatan yang sama kepada semua pelamar.
Oke, selanjutnya jika menjadi pegawai BI punya kesempatan luas untuk melanjutkan studi S2 atau S3.
Mayoritas teman-teman yang lulusan PCPM itu hampir mungkin ya 90% mungkin ya, itu mengikuti program untuk mengikuti sekolah lagi S2 maupun S3.
Baik, ini yang terakhir, Mbak Fitri.
Kita tidak bisa ikut tes PCPM.
Kalau sudah gagal di tahun sebelumnya. Mitos atau fakta?
Karena tadi sepanjang yang bersangkutan masih memenuhi persyaratan, silahkan.
Baik, ini sudah jelas sekali Mbak Fitri dan juga Sobat Rupiah, mudah-mudahan bisa menjawab pertanyaan-pertanyaan.
Segala hal terkait dengan rekrutmen Bank Indonesia, khususnya mengenai
Terima kasih banyak Mbak Fitri atas waktunya dan pencerahannya kepada Sobat Rupiah kali ini.
Semoga sukses dan bisa mendapatkan nanti tesnya ini calon-calon pegawai yang terbaik.
Ada yang mau disampaikan lagi kepada Sobat Rupiah, Mbak Fitri?
Mungkin sedikit ini, sedikit apa namanya, masukan buat teman-teman nanti yang lolos sampai tahap akhir.
Biasanya itu pada saat wawancara itu, yang kadang-kadang suka pada grogi.
Nah, itu yang bisa menjatuhkan sehingga dia kadang-kadang speechless.
Saking groginya nggak bisa keluar tuh kata-kata.
Nah, itu jadi ininya tipnya adalah tenang, relax, jadilah diri sendiri.
Percaya diri, sampaikan apa adanya, jadilah diri sendiri dan bersifat rileks dan tenang.
Mbak Fitri, terima kasih sekali lagi.
Semoga lancar, sukses, dan jaga kesehatan selalu.
Nah, Sobat Rupiah, itu tadi penjelasan dari Mbak Fitri, Direktur Departemen Sumber Daya Manusia Bank Indonesia.
Tentang rekrutmen dan jalur PCPM di Bank Indonesia.
Untuk episode Bitalk selanjutnya, ini saya ingin menyerahkan kepada Sobat Sobat Rupiah.
Apa sih yang ingin dibahas untuk episode Bitalk selanjutnya.
Silakan isi di komen di bawah ini isu-isu atau topik-topik apa yang menarik menurut Sobat Rupiah.
Buat yang nanti terpilih jawabannya dan akan kita jadikan episode Bitalk selanjutnya.
Akan mendapatkan giveaway dari Bank Indonesia.
Sampai jumpa di episode Bitalk selanjutnya.